DPR tegaskan revisi Undang-Undang KPK bukan untuk melemahkan KPK. Beberapa poin yang direvisi semuanya bertujuan memperkuat KPK, bukan melemahkan.
Anggota Komisi 3 DPR RI Arsul Sani menjelaskan pembahasan revisi Undang-Undang KPK kali ini sebagai tindak lanjut pembahasan yang sempat dilakukan pada tahun 2017 yang lalu.
Ia mengakui pembahasan revisi undang-undang tersebut sempat ditunda karena sangat sensitif dan menuai kontroversi.
Namun kali ini DPR sepakat membahasnya kembali dengan merevisi 4 poin utama, yakni introduksi lembaga Dewan Pengawas, kewenangan KPK sebagai lembaga eksekutif yang diawasi, penyadapan oleh Dewan Pengawas, lalu soal status kepegawaian KPK sebagai aparatur sipil negara.
Arsul memastikan sebelum nantinya direvisi ini disahkan, seluruh elemen masyarakat dan KPK sendiri dapat memberi masukan.
Bahwa ini kan merupakan kelanjutan dari rencana revisi.
Yang pada tahun 2017 itu sudah sempat dilontarkan.
Hanya pada saat itu kesepakatan DPR dan pemerintah adalah menunda.
Jadi bukan menghilangkan atau menghapuskan, tetapi menunda.
Dan kemudian teman-teman di DPR, khususnya yang di Baleg, merasa bahwa di akhir masa inilah ya saatnya kemudian penundaan.
Itu kita akhiri.
Percayalah bahwa semua yang ada di DPR ini tentu tidak ingin juga KPK lemah ya.
Hanya kemudian beberapa hal memang harus diperbaiki.
Saya mencatat ada 4 poin besar yang bisa di breakdown menjadi 6 poin ya, yang terkait dengan revisi Undang-Undang KPK.
Ya, Dewan Perwakilan Rakyat menggelar sidang paripurna membahas kelanjutan
Rancangan Undang-Undang KPK dan RUU MPR, DPD, DPR, dan DPRD atau MD3.
Seluruh fraksi di DPR setuju kedua revisi RUU tersebut menjadi RUU inisiatif DPR.
Rapat dipimpin oleh Wakil Ketua DPR Utut Adianto didampingi Ketua DPR Bambang Susatyo pada Kamis pagi.
Rapat beragendakan mendengarkan pendapat fraksi tentang kedua RUU tersebut.
Namun selanjutnya pandangan fraksi diberikan ke pimpinan DPR secara tertulis dan tidak dibacakan di paripurna.
Nantinya revisi RUU MD3 dan KPK akan dibahas kembali.
Setelah disetujui oleh pemerintah.

Untuk surat tersebut sesuai dengan peraturan DPR RI nomor 1 tahun 2014 tentang tata tertib.
Akan dibahas lebih lanjut sesuai mekanisme yang berlaku.
Rapat paripurna DPR hari ini secara cukup singkat sebetulnya.
Menyetujui untuk merevisi Undang-Undang KPK.
Setidaknya dalam catatan kami, sejak wacana revisi Undang-Undang KPK ini bergulir hingga disetujui oleh DPR.
Ada 4 poin krusial yang membuat revisi Undang-Undang KPK sempat mengendap.
Di antaranya adalah soal kewenangan penyadapan dan juga kewenangan penghentian sp3.
Dan tentu ada masih sejumlah hal lagi yang nanti akan kita diskusikan soal itu.
Sementara KPK tadi juga dalam konvers sudah mengatakan bahwa menolak revisi undang-undang KPK.
Dan dikatakan itu justru melemahkan KPK dan belum butuh sebetulnya untuk direvisi.
Pertanyaannya sekarang adalah ada apa di balik DPR yang langsung mengagendakan?
Dan langsung menyetujui revisi Undang-Undang KPK tersebut.
Benarkah tugas dan juga fungsi KPK justru menjadi lemah dalam upaya memberantas korupsi?
Atau justru sebaliknya, menguatkan atau justru melemahkan?
Itulah yang akan kita bahas malam hari ini bersama dengan tiga narasumber.
Dua di antaranya sudah hadir di studio di sebelah kiri saya.
Ada Bang Adnan Topan Husodo dari Koordinator Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Selamat malam Bang Adnan.
Dan ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani Indonesia.
Bang Rey, selamat malam.
Dan kami juga masih menunggu sambungan telepon bersama dengan Masinton Pasaribu.
Anggota Komisi 3 DPR RI yang tadi sudah menyatakan untuk bersedia bergabung lewat sambungan telepon bersama dengan kami di studio.
Tapi sebelum itu saya mulai ke Bang Adnan dan juga Bang Ray terlebih dahulu.
Coba kita dengarkan lagi pendapat dari anggota Komisi 3 DPR RI.
Satu di antaranya ada dari Arsul Sani soal.
DPR yang menyetujui ataupun menyetujui revisi Undang-Undang KPK hari ini?
Akhirnya kan kita sepakati pada 2017 itu bahwa revisi Undang-Undang KPK itu hanya terbatas untuk 4 pokok masalah.
Itu tadi empat pokok masalah.
Nah, ini yang dijadikan basis oleh Baleg untuk dibahas pada periode ini.
Jadi mestinya kenapa ini di akhir waktu?
Karena sesungguhnya pembahasannya itu dulu sudah dilakukan.
Hanya kan pada saat itu kemudian karena menjadi kontroversi yang luar biasa.
Maka pemerintah dan DPR sepakat untuk menunda.
Ya, saat itu menjadi kontroversi yang luar biasa hingga ditunda dan kemudian dibahas hari ini dan langsung disetujui.
Saya ingin ke Bang Atan dulu.
Tadi KPK sudah konvers juga Bang Adnan dan langsung menyatakan menolak untuk revisi Undang-Undang KPK ini oleh DPR.
Dan akan langsung berkirim surat ke Presiden besok.
Kalau dari kita baca pasal pasalnya lagi, ini kan sebetulnya sudah sempat menyeruak juga ke publik.
Tapi kemudian dipending lagi, dipostpone, kemudian hari ini disetujui.
Pada poin poin apa atau mengapa kemudian revisi Undang Undang KPK ini betul betul dikatakan membahayakan?
Atau justru dikatakan oleh KPK ini bagian dari upaya untuk melemahkan KPK secara sistematis?
Ya, saya bisa menjawab dua alasan ya yang bisa kita pakai untuk menjelaskan bahwa.
Revisi undang undang KPK ini memiliki masalah yang cukup serius.
Pertama dari sisi prosedur dalam menyusun rancangan undang-undang.
Seperti apa prosedurnya?
Kita tahu sebenarnya peraturan perundang-undangan itu dirancang dengan landasan Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011.
Di mana di situ ada proses-proses yang harus dilewati.
Nah, pada konteks draft revisi Undang Undang KPK versi DPR atau usul inisiatif DPR.
Langkah-langkah itu tidak dilalui.
Asas-asas penyusunan peraturan perundang undangan yang ditetapkan oleh Undang Undang Nomor 12 Tahun 2011 juga tidak diikuti.
Oke, itu proseduralnya.
Satu, ini kan nggak ada di prolegnas 2019. Kenapa kemudian tiba-tiba muncul?
Yang kedua, asas keterbukaan.
Ini tidak ada juga di dalam penyusunan rancangan undang undang KPK hari ini.
Nah, yang kedua tentu yang terkait dengan substansinya.
Nah, ini yang juga lebih merisaukan.
Karena kalau DPR mengatakan ini adalah satu upaya memperkuat KPK, pertanyaannya di mana justifikasinya?
Karena kalau kita melihat dari poin-poin draft undang-undangnya, jelas hampir semuanya melemahkan.
Contoh ya, pertama, KPK itu akan diletakkan sebagai lembaga pemerintah.
Karena di dalam pasal 3 draft undang-undangnya dikatakan.
KPK adalah lembaga pemerintah pusat.
Ini artinya mereka sedang mengamini apa yang menjadi putusan MK beberapa waktu lalu.
Menyangkut soal eksistensi KPK.
Nah, pertanyaannya kemudian kalau KPK ini diletakkan di bawah kendali eksekutif.
Kan yang sedang kita ingin selesaikan adalah sebuah proses penegakan hukum atau pemberantasan korupsi yang selama ini sering kali terjadi intervensi.
Oleh karena itu kita butuh badan anti korupsi yang independen.
Untuk itu tadi juga dikatakan bahwa revisi ini justru mengganggu independensi dari KPK itu sendiri.
Betul, itu satu hal.
Yang kedua, kalau kemudian DPR menggunakan atau mengacu pada putusan MK.
Tapi pada saat yang sama mereka juga mengabaikan putusan MK yang lain terkait dengan status penyelidik dan penyidik KPK yang sudah diakui dalam beberapa kali sidang di MK.
Sejak 2003, 2006 ya, hingga 2007 yang menegaskan bahwa penyelidik dan penyidik KPK itu adalah penyelidik dan penyidik yang independen.
Nah, dalam kasus draft ini kita tahu penyelidik KPK itu nanti akan didesain semuanya berasal dari kepolisian. Dari kepolisian ya.
Nah, ini kan berarti mereka sebenarnya sedang mengabaikan putusan MK yang lain.
Yang mana ini artinya dalam konteks penyusunan draft ini sendiri tidak ada konsistensi.
Konsistensi. Nah.
Yang berikutnya yang juga menjadi persoalan serius adalah soal eksistensi dewan pengawas.
Yang ini juga selalu menjadi isu besar di dalam usulan usulan terus menerus menyangkut soal revisi.
Nah, dewan pengawas ini apa tugasnya?
Salah satunya akan menjadi satu lembaga atau unit di dalam tubuh KPK yang nanti harus.
Yang akan punya kewenangan untuk menyetujui atau tidak.

mengizinkan atau tidak kerja kerja penyadapan dari kpk
Ini kan juga satu persoalan yang selama ini tidak dijawab juga dengan satu kajian akademik menyangkut soal problem penyadapan di KPK.
Oke, sehingga kemudian menjadi sebuah revisi undang-undang yang baru begitu ya.
Oke, Bang Rey, ini menarik juga kalau kita melihat prosesnya cukup cepat ya.
Ini sangat cepat sebetulnya di DPR ketika langsung semua menyetujui.
Dan ini berbarengan dengan Undang-Undang MD 3 juga.
Nah, Anda melihat proses.
DPR yang kalau sebelum-sebelumnya.
Kita tahu bahwa ada.
Penolakan ya dari sejumlah
Fraksi, tapi hari ini semuanya setuju.
Itu seperti apa, Bang Rey?
Tapi ditahan dulu, kami juga akan menyapa.
Masinton Pasaribu, anggota DPR Komisi 3.
Lewat sambungan telepon.
Bang Masinton, selamat malam.
Ya, baik Bang Masinton.
Yang jelas KPK tadi.
Menolak revisi undang undang KPK.
Ini dan besok akan langsung.
Meminta presiden atau.
Berkirim surat ke presiden menyatakan keberatan.
Sebagai yang membuat ini.
Di DPR, apa tanggapan Anda?
Apakah betul bahwa revisi Undang-Undang
KPK ini justru bukan untuk menguatkan.
Tapi melemahkan, Bang Masinton.
Iya, terima kasih.
Jadi pertama bahwa.
Dia kan pelaksana.
Undang-undang itu adalah.
Nah, maka sebagai
Pengguna undang-undang dia melaksanakan.
Di situ kepatuhan.
Nah, bisa dibayangkan.
Ada orang yang.
Kemudian nggak mau datang.
Nggak mau datang.
Itu kan jadi rusak.
Itu jadi merusak sistem namanya.
KPK dalam hal ini.
Kalau ada mau keberatan apa segala macam.
Ya silahkan di.
Dan apa namanya?
Ya tidak lazim juga ada.
Jadi maksud Anda mengatakan bahwa
KPK sebaiknya ikut saja.
Dari undang-undang yang sudah dibuat oleh DPR.
Dan juga pemerintah begitu?
Kewenangan DPR bersama pemerintah. Ya, baik Bang Masinton, tadi ada pertanyaan juga dari Bang Adnan. Memang betul membuat undang-undang, tapi justifikasi
jadi harus diatur oleh undang undang
Kita harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi. Iya, Anda kembali di Prime News, saya ingin langsung
Ribu lagi, Bang, tadi Anda mengatakan terakhir KPK adalah lembaga untuk pelaksanaan undang-undang.
Dan itu sudah dibuat oleh DPR dan juga pemerintah.
Tapi justifikasinya apa, Bang Masinton, ketika DPR kemudian merevisi ini? Urgensinya apa dan juga dasarnya apa? Ini yang tadi juga dipertanyakan oleh
Teman-teman dari ICW dan juga mungkin sebagian publik yang juga cukup kaget ketika ini akhirnya disetujui oleh DPR. Usulan revisi ini kan bukan datang pada saat ini, pada saat masa Pak SBY juga sudah ada, sudah pernah.
Diusulkan. Kemudian ya pada DPR RI periode ini juga sudah pernah diusulkan. Jadi bukan sesuatu yang baru. Nah, usulan itu dasarnya apa? Korupsi ini kan
Bisa selesai hanya dengan penindakan. Nah, sebuah undang-undang itu juga harus bisa menjangkau keadaan hari ini gitu ya. Nah, umpama undang-undang KPK ini sudah berlaku kalau sejak 2002 diterbitkan.
Maka sekarang sudah usianya 17 tahun. Maka pemerintah atau DPR sebagai pembuat undang-undang itu memiliki kewenangan untuk mereview dalam masa waktu 10, 15 tahun, 20 tahun masa berlaku sebuah perundang-undangan. Apakah
Dia masih relevan atau tidak, masih kompatibel tidak dengan.
Perkembangan zaman saat ini dan ke depan. Nah, revisi Undang-Undang KPK ini.

Berikutnya adalah kita akan merevisi.
Rancangan Undang-Undang Kitab.
Hub seperti itu.
Baik, Bang Masinton, kalau kemudian.
Ataupun ada kalangan yang mengatakan justru.
DPR ini justru tengah membuat.
Upaya sistematis untuk melemahkan KPK.
Saya nggak mau terjebak.
Pada ini pelemahan apa penguatan.
Hukum itu bagian dari.
Pembangunan sistem di mana pun ya.
Pemberantasan korupsi seperti di Hongkong.
Undang-undangnya beberapa kali direvisi.
Nah, jadi ya kita tidak.
Tidak boleh alergi terhadap.
Dilakukan umpama, apakah
KPK perlu dewan pengawas.
Apakah KPK perlu diberikan
Kewenangan SP3 perlu.
Pada saat awal dulu, iya.
Tidak perlu diberikan kewenangan sp tiga.
Seiring perkembangan zaman.
Dan penerapan hukum yang dilakukan oleh KPK.
Oh ya, ternyata banyak orang yang statusnya sudah.
Ditersangkakan, tapi.
Segera dibawa ke pengadilan.
Sebelum saya ke Bang Adnan untuk menanggapi.
saya ke bang ray rangkuti dulu
Apa Anda melihat?
Apa yang Anda lihat dibalik dengan
DPR yang menyetujui revisi undang undang KPK tadi.
Bang Masinton sudah mengatakan ini bukan untuk melemahkan.
Ini reformasi hukumnya.
Kemudian diperbarui lagi.
Saya kalau melemahkan itu tadi kan sudah dijelaskan oleh.
Saya pikir udah penjelasannya itu udah.
Cukup bagi kita untuk.
Untuk melihat bahwa memang rencana.
Tapi saya juga ingin menyoroti soal status.
Paripurna yang tadi gitu loh pak.
Seperti apa itu?
Kan kalau kata Bung Masinton.
Plus juga tadi kata Bung Asrul.
Di awal dari PT kita ya.
Mengatakan bahwa ini sebetulnya kan penundaan.
Lazimnya kalau penundaan kan artinya.
Akan dibahas pada waktu tertentu.
Ada dua kemungkinan cara membahas itu.
Dia masuk dalam.
Yang kedua memang usulan.
Seperti yang masuk sekarang ini gitu.
Baik dimasuk di prolegnas maupun di usulan.
Dia harus memiliki syarat syarat tertentu juga.
Untuk dinyatakan bahwa undang undang ini.
Akan disetujui dan disepakati oleh anggota DPR kan.
misalnya tadi sudah disebutkan salah satu
Oleh Bung Adnan.
Harus dijelaskan syarat syarat untuk mengatakan.
Ada penyalipan gitu loh.
Ini kan mestinya yang difokus itu kan.
Ya, yang sudah masuk prolegnas 2019 ya? Bukan.
jadi mereka memasukkan lima puluh sampai lima puluh lima
Yang selesai baru dua.
Yang lainnya sedang menunggu.
Yang ini menyalip begitu?
Nah, syarat penyelipan itu hanya ada oleh undang undang sebetulnya.
Hanya ada empat kemungkinan.
Pertama karena memang ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Ada soal keadaan yang sangat mendesak.
Karena kekosongan hukum dan seterusnya.
Nah, sekarang kita uji.
Revisi Undang-Undang KPK ini ada tidak? Enggak tahu.
Kalau ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Kalau putusan yang dimaksud oleh mereka itu.
Karena ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Maka harus dilakukan revisi.
Jadi pertanyaan kita.
Itu hubungannya dengan apa yang diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Nah, apakah Mahkamah Konstitusi memutuskan misalnya bahwa
Dewan pengawas itu ada atau tidak ada.
Kan kira kira gitu.
Apakah Mahkamah Konstitusi mengatakan bahwa
Penyadapan itu harus melalui perizinan.
Terus dari mana poin poin ini masuk?
Kan ini bukan poin poin yang diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi syarat formilnya.
Katakanlah begitu ya.
Untuk dilakukan revisi pada periode ini.
Mungkin terpenuhi karena alasan adanya putusan Mahkamah Konstitusi.
Kalau itu alasannya, ya stop.
Sampai pada putusan Mahkamah Konstitusi itu direvisi.
Jangan melebar ke mana-mana.
Kalau kemudian ini disetujui tadi.
DPR semua menyetujui.
jadi kalau tidak karena itu menurut anda kenapa
Dulu, saya mau mulai dari sini dulu.
Saya mempertanyakan legalitas.
Oke, legalitas dari revisi undang-undang ini.
Dari rapat paripurna.
Oh, rapat paripurna. Oke.
Nah, itu satu.
Nah, yang kedua.
Tadi Bung Masinton mengatakan dan juga Bung Arsul mengatakan.
Bahwa ini sebetulnya kan sudah kesepakatan dengan pemerintah.
Yang dimaksud kesepakatan itu.
Diwakili oleh ketua KSP saat itu.
Yang kebetulan adalah Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Pertanyaan saya adalah.
Sejak kapan bisa dinyatakan pemerintah diwakili oleh ketua KPST dalam sidang-sidang di DPR?
Apakah ada memang fungsi dan tugas KSP itu mewakili pemerintah dalam rapat forum?
Padahal kalau kita baca di undang undang.
Yang dinyatakan dengan perwakilan pemerintah di dalam rapat rapat DPR itu.
Karena mereka yang melaksanakan aturan.
Mereka yang menjadi tugas mandat dari presiden.
Dan menterinya juga harus menteri yang sesuai dengan tupoksinya.
Jadi kalau ini berhubungan dengan undang undang revisi KPK.
Itu berarti harus mendapat persetujuan dari pemerintah.
Yang diwakili oleh menteri.
Dalam hal ini Menteri Hukum dan HAM.
Lah ini kok dengan ketua KSP.
Bagaimana menjelaskan itu?
Itu yang kedua.
Masih banyak nih elemen-elemen teknisnya.
Silakan ketiga dulu.
Yang masuk ke rapat paripurna hari ini.
Rapat paripurna ini dihadiri hanya sekitar 80 orang.
Ditandatangani katanya 305 orang.
Apakah benar itu ditandatangani atau tidak?
Kita nggak tahu.
Karena tertulis ya. Karena.
Karena itu hanya dibacakan oleh pimpinan.
Tapi apakah kita bisa akses?
Bahwa betul betul ada yang mendatangani kehadiran.
Artinya kalau mereka tanda tangani.
Mereka datang ke DPR.
Tidak mau masuk ke dalam.
Kan kira-kira gitu. Nah, kita akan lihat ini.
Kalau itu betul, korum.
Kalau itu tidak betul.
Maka atas dasar apa paripurna itu dilanjutkan?
Kalau status legalitas rapat paripurna bisa dipertanyakan.
Tentu outputnya juga bisa dipertanyakan.
Oleh karena itu, apakah mungkin bisa dinyatakan bahwa
Revisi yang mereka maksudkan.
Terkait undang undang KPK plus juga dengan undang undang md tiga.
Bisa dilanjutkan atau tidak melihat.
Sifat dari rapat paripurna.
Yang apakah itu korum atau tidak kita nggak bisa.
Kita tanyakan ke Bang Masinton Pasaribu.
bang masinton tadi ada dengar ya
Mohon maaf, saya tidak mendengar.
Tidak kedengaran di handphone saya.
Oke, oke. Nanti saya akan jelaskan lagi usai jeda.
bang masinton kita akan kembali kita break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, baik, saya ke Bang Masinton Pasaribu.
Bang, tadi saya review lagi apa yang dikatakan oleh
Bang Ray Rangkuti tadi adalah mempertanyakan legalitas.
Dari rapat paripurna hari ini. Pertama adalah soal kehadiran.
Mungkin bukan legalitas.
Pertama itu Bang Masinton.
Ini soal dari jumlah yang datang hanya 80 secara fisik.
Tapi diwakili oleh tanda tangan.
Kemudian juga soal kesepakatan dari pemerintah yang disebut sebut.
Di tahun 2017 yang lalu.
Oleh KSP saja, bukan dari perwakilan yang berkaitan dengan.
Tupoksi dari undang-undang KPK ini.
Ini dipertanyakan juga, Bang. Seperti apa tanggapan Anda?
Iya, jadi dalam tingkat kehadiran itu ada.
Yang namanya kehadiran fisik.
Dan juga bisa biasa DPR itu setelah dia tanda tangan.
Kalau dia ada agenda lain, mungkin menerima tamu atau apa di ruang kerja.
Nah, jadi kalau secara prosedur Pak itu sudah memenuhi syarat dalam tata tertib.
Pembahasan bersama pemerintah.
Ya itu dengan.
Menteri Hukum dan HAM.
Nah, seperti itu.
Itu sudah artinya sudah ada kesepakatan dengan pemerintah, Bang Masinton?
Sudah disetujui oleh pemerintah?
Ini kan baru usulan dari.
Oke, masih usulan ya.
Ya, baru dibacakan di paripurna kan.
Nanti presiden akan.
Berkirim surat ke presiden.
Berdasarkan putusan paripurna.
Kemudian nanti presiden akan mengeluarkan.
Ya, surat presiden.
Amanah presiden seperti itu.
Delegasikan dari unsur pemerintah, yaitu Menteri Hukum dan HAM.
Oke, baik. Saya ke Bang Adnan.
Bang Atan tadi dikatakan oleh Bang Masinton adalah soal.
Ini hari ini sudah butuh dewan pengawas.
Sudah harus mengikuti perkembangan zaman kira-kira begitu untuk mereformasi hukum.
Dan tidak bukan upaya untuk melemahkan KPK seperti dia katakan atau mungkin ditakutkan oleh teman-teman dari KPK.
Ya, saya kira kan sebenarnya ada yang terbolak balik ini ya.
Apa yang terbolak-balik?
Dan fakta yang sebenarnya bisa dikaitkan dengan.
Capaian pemberantasan korupsi di Indonesia.
Evaluasi pemberantasan korupsi di Indonesia selama 20 tahun lah kira-kira.
Ini seperti apa?
Dan siapa yang memberikan kontribusi paling besar di sini.
Nah, kalau kita mengacu kepada assessment yang paling global ya.
Indeks persepsi korupsi.
Indonesia itu IPK nya ya sejak 2004 itu mengalami kenaikan yang cukup baik dan konsisten.
Dan itu awal di mana KPK lahir.
Sampai terakhir di 2018.
Meskipun capaian itu masih sangat jauh dari harapan.
jadi itu sudah jauh dari harapan
Nah, yang kedua.
Kalau teman teman di DPR mengatakan bahwa kita harus juga melakukan evaluasi terhadap strategi pemberantasan korupsi.
Terutama supaya tidak ada.
Tidak ada satu strategi yang hanya bergantung pada satu pendekatan, misalnya penindakan.
Kan sebenarnya yang harus diperkuat itu strategi pencegahannya.
Tapi kalau kita lihat di revisi ini.
Yang diotak-atik itu adalah kewenangan penindakan KPK.
Oke. Nah, ini kan sesuatu yang nggak nyambung gitu ya.
Nggak nyambung antara apa yang menjadi pemikiran yang tersampaikan setidaknya kepada publik.
Menyangkut soal penguatan strategi pemberantasan korupsi dengan fakta yang ada di dalam pasal pasal RUU itu.
Yang saya kira sayangnya memang persoalan capaian pemberantasan korupsi di Indonesia itu kita evaluasi.
Dan apa hasilnya itu kan tidak pernah secara fair didiskusikan.
Jadi yang diutak atik justru kewenangan KPK untuk.
Sebagian besar itu soal penindakannya.
Soal penindakannya.
Jadi bukan untuk strategi memperkuat pencegahannya.
Masinton, jadi oke, bagaimana?
Dewan pengawas.
Dewan pengawas itu.
Lazim dibuat, dibutuhkan jika kepemimpinannya tunggal.
Jadi misalnya direktur satu.
Kan kira kira gitu.
Baru ada dewan pengawas.
Karena nggak ada yang mengawasi dia.
Tapi kalau kepemimpinannya sifatnya kolektif kolegial seperti KPK.
Anda nggak membutuhkan dewan pengawas.
Itu maknanya kenapa dibuat kolektif kolegial.
Dalam asumsi satu dengan yang lain saling mengawasi.
Itulah makamnya tidak ada namanya Dewan Pengawas DPR.
Kenapa nggak ada dewan pengawas DPR?
Karena DPR itu kolektif kolegial.
Terdiri dari banyak orang di dalam.
Yang diasumsikan saling melakukan koreksi.
Mengapa tidak ada dewan pengawas terhadap
Ya karena dia juga kolektif kolegial.
Mengapa tidak ada dewan pengawas terhadap komisi yudisial?
Karena semua itu bersifat kolektif kolegial.
Oleh karena itu.
Nah, tapi kenapa ada pengawasan terhadap
Katakanlah misalnya presiden.
Karena ia bersifat tunggal.
Yang oleh kita kemudian diformulasikan.
Dalam bentuk supaya tidak semua orang.
Mengawasi, merasa mengawasi, dibutuhkanlah.
DPR kan kira kira gitu.
Nah, itulah sebetulnya.
KPK tidak begitu ya?
Oleh karena itu Bung Masinton.
Filosofi pengawas itu harus kita pahami dulu.
Jadi jangan karena ini dua udah kolektif kolegial.
Masih lagi dibutuhkan.
Yang aneh itu cuma satu di republik ini.
Apa itu, Pak? Yaitu.
KPU diawasi oleh dewan DKPP.
Itu juga menurut saya juga aneh.
Bang, ada dua poin kritikannya.
Pertama dari Bang Rey adalah soal.
Dewan Pengawas tidak lazim.
Kemudian kalau karena KPK ini kolektif kolegial.
Bukan kepemimpinan tunggal ketua begitu.
Sementara dari ICW juga menyoroti soal.
Kalau memang mau strateginya untuk pencegahan.
Kenapa yang diotak atik justru kewenangan?
Penindakan dari KPK itu sendiri, Bang Masinton?
Jadi nggak ada yang dikurangi nih kewenangan KPK.
Malah kita menambah kewenangan KPK.
Kewenangan KPK itu.
Dia bisa melakukan kewenangan eksekusi.
Dari putusan pengadilan.
Jadi tidak ada yang berkurang dari kewenangan KPK.
Dan justru malah kita menambah kewenangan KPK tadi itu.
Nah, kalau ada dewan pengawas.
Itu untuk memastikan proses check and balances.
Kontrol di dalam internal KPK.
Untuk dia tetap konsisten dalam upaya penegakan hukum itu.
Oke, baik Bang Masinton, tidak ada yang dikurangi.
Tapi kalau kita lihat kan ini kan tadi Anda katakan tidak ada yang dikurangi.
Tapi yang kita lihat kemudian di poin-poin revisi Undang-Undang KPK.
Misalnya penyadapan kemudian harus dibatasi.
Meminta izin, kemudian sumber penyidik dan juga penyelidik ini.
Kemudian menjadi dibatasi hanya dari kepolisian ya, Bang Adnan.
Dan juga kejaksaan. Itu kemudian mungkin beberapa poin yang dianggap justru membatasi ruang gerak dari.
kemudian mungkin beberapa poin yang dianggap justru membatasi ruang kejaksaan
Salah.
Tidak ada kewenangan yang dikurangi kan.
Yang dihilangkan kan.
Malah kewenangan KPK itu kita tambah.
Jadi memiliki kewenangan eksekutorial.
Dari putusan pengadilan.
Itu. Nah, jadi kalau dia diatur.
Dalam masalah penyadapan. Iya.
Itu harus diatur.
Ya, dia tidak cukup karena itu menyangkut.
Hak asasi, hak privasi warga negara.
Maka penggunaan penyadapan.
Tidak boleh keluar dari konteks penegakan hukum atau pro justisia itu.
Maka diaturlah di situ.
Oke, jadi hanya diatur ya, tidak dikurangi?
Tidak dikurangi. Ya. Persoalannya, Bung Masinton.
Apakah pengaturan itu berpotensi?
Gitu loh kira-kira. Apakah aturan
Dimusnahkan.
Kemudian ya.
Oke, baik, Bang Masinton tahan dulu.
Ada pendapat dari Bang Rey, silakan Bang Rey.
Apakah pengaturan yang dimaksudkan itu berpotensi.
Justru melemahkan kewenangan KPK yang lain atau tidak.
Jadi kalau yang Anda sebutkan tadi tidak ada yang dikurangi.
Mungkin betul kalau dari perspektif itu.
Tapi aturan ini jelas membuat KPK nggak bisa ke mana mana.
Oke, betul begitu Bang.
Karena memang ada situasi dan suasana politik nasional.
Yang melihat KPK ini seperti anak liar.
Ini adalah sesuatu yang harus dikontrol.
Ini adalah sesuatu yang harus dikendalikan.
Mengganggu para pejabat publik yang korup.
Karena dengan mudah mereka ditangkap oleh KPK.
Dengan dasar ott dan lain lain.
Nah, kalau kita mau masuk ke isu penyadapan.
Sebenarnya secara hukum ya.
Penyadapan itu bisa bermakna dua dalam sisi pengaturannya.
Satu yang memang harus memiliki atau meminta izin dulu dari pengadilan.
Atau yang kedua, yang penyadapan itu dilakukan atas perintah undang-undang.
Nah, dalam konteks KPK ini atas perintah undang-undang.
Nah, pertanyaan berikutnya adalah kan selalu yang dikedepankan oleh teman teman DPR ini.
Penyadapan KPK ini rawan penyimpangan.
Hak asasi manusia katanya.
Tapi data yang menyangkut soal abuse yang dilakukan oleh KPK dalam konteks penyadapan tidak pernah muncul.
Ini yang saya kira menjadi satu pertanyaan yang sangat serius.
Karena kita tahu juga kerja kerja penindakan yang dilakukan oleh KPK.
Ini kan memang sebagian besar dilakukan melalui proses operasi tangkap tangan.
Yang itu hanya bisa mereka lakukan ketika mereka melakukan atau dengan melakukan penyadapan.
Nah, penyadapan ini ingin diatur pelan pelan.
Salah satunya dengan mencangkokkan dewan pengawas.
Yang kita tahu Dewan Pengawas ini tujuannya bagaimana mengontrol Kerja-kerja penindakan KPK. KPK.
Boleh nggak saya kasih ilustrasi ke Bung Mas?
Misalnya begini, DPR itu fungsinya tiga.
Pengawasan, pembuat undang-undang, kan kira kira gitu.
Yang ketiga adalah APBN kan.
Pengawasan tetap ada.
Tapi DPR hanya boleh mengawasi pada bidang A, B, C, D.
Anda mau mengatakan apa dengan pengawasan yang dimaksud?
Secara lekterlek nggak ada kewenangan mereka yang dikurangi kan.
Itulah sebetulnya pengandainya ke sini.
Sebetulnya penyadapan tidak dibuang, tapi Anda batasi jam menyadapnya sekian.
Bang Masinton, memang tidak dikurangi, tidak dibuang tadi dari ICW dan juga dari Bang Rey.
Tapi ini berpotensi justru apa tadi?
Membatasi dan juga melemahkan KPK.
Dan juga penyadapan oleh KPK ini perintah undang-undang tadi dari ICW katakan.
Ini justru membatasi katanya, apa benar demikian?
Jadi kalau mengatur itu kan belum tentu dibatasi.
Jadi semuanya penegakan hukum itu kan harus kita pastikan untuk keadilan.
Penegakan hukum itu tidak boleh digunakan tanpa ada kontrol yang ketat.
Nah, kontrol itu bukan berarti ya menghilangkan atau membatasi.
Pengaturan-pengaturan itu harus tetap ada.
Kita ingin kepastian hukum.
Kita ingin penegakan hukum itu ya tidak di konteks demi keadilan, demi kepastian.
Dan demi kemanfaatan hukum itu.
Itulah asas-asas dalam penegakan hukum.
Nah, kalau kita melihat ya, pertama, kenapa perlu ada dewan pengawas?
Kewenangan besar itu dia harus dipastikan, ya, dia harus dipastikan berjalan sesuai dengan kewenangan yang diberikan.
Oleh undang-undang tadi.
Nah, siapa yang melakukan pengawasan rutin secara internal gitu?
Kalau dewan pengawasnya tidak ada.
Nah, kemudian ya dalam hal penyadapan.
Penyadapan itu pembatasan privasi orang.
Nah, maka dia diatur oleh aturan setara undang-undang atau melalui putusan pengadilan.
Itu yang berlaku lagi.
Negara mana pun seperti itu.
Baik, baik.
Kewenangan SP3 diberikan kepada KPK jika KPK dalam menetapkan status hukum seseorang.
Sebagai tersangka dan kemudian ternyata ya ada kekeliruan, alat bukti belum cukup ternyata ya.
KPK harus memberikan kepastian.
Nah, kepastian hukum seseorang.
Dia diberikan kewenangan SDM.
Kemudian masalah pegawai.
Pegawai mengacu pada undang-undang ASN.
Oke, oke, baik Bang Masinton.
Sudah penjelasan Anda dari sisi DPR soal revisi Undang-Undang KPK ini.
Kita tunggu bagaimana perkembangan ke depan di tengah kritikan yang muncul dari publik.
Terima kasih Mas Pasaribu, anggota DPR dari Komisi 3 DPR RI.
Singkat saja masing-masing kedua narasumber di studio, ke depan bagaimana kemudian KPK harus menyikapi ini semua. Bang
Bang Adnan dulu.
Saya kira justru.
Bukan KPK, Bung. Kita bangsa Indonesia.
Karena yang dipertaruhkan ini nasib bangsa Indonesia ini, nasib kelanjutan pemberantasan korupsi yang merupakan musuh kita bersama.
Saya mau mengacu ke survei Lembaga Survei Indonesia Desember 2018.
Baru di bawahnya presiden.
Presiden sendiri pun di bawah KPK.
Dalam konteks kepercayaan publik.
Nah, ini artinya kerja kerja pemberantasan korupsi itu adalah cermin dari harapan masyarakat.
Yang itu diletakkan kepada KPK.
Nah, kalau kemudian dalam konteks proses politik hari ini presiden juga ikut mendukung apa yang akan atau yang sudah dilakukan oleh DPR.
Itu artinya presiden sedang bergerak ke arah yang berlawanan dengan harapan masyarakat.
Kita tunggu seperti apa kemudian proses ini bergulir karena besok KPK kabarnya akan mengirimkan surat kepada Presiden.
Tentu kita tunggu sikap presiden seperti apa dalam proses KPK ini.
terima kasih banyak banget
terima kasih banyak banget
terima kasih banyak banget sudah hadir di prime news malam hari ini
kami akan segera kembali dengan informasi lain
Tetaplah bersama kami.